Yanto Sari ditangkap pada 4 Februari di Ruko Puri Sentraniaga, Kelurahan Cipinang.
Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur. Berdasarkan uji laboratorium di Puslabfor Mabes Polri ditemukan
Sisa sabu-sabu 0,0125 gram pada cangklong. Hasil tes urin pun menunjukkan Yanto positif.
Mengonsumsi zat metamfetamin. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.